Aja ya. Ya udah deh, Pak. Bentar ya. Halo, Pak. Saya mau pesan taksi, Pak. Lokasi saya ada di
Di Jalan Kemuning nomor 24, Pak. Tolong datang segera ya, Pak. Soalnya ini darurat.
Kamu tidak akan lagi menemui dia.
Apalagi untuk minta maaf sama dia.
Kamu itu harus menjaga harga diri kamu.
Jangan permalukan diri kamu sendiri.
Tiara manis, Tiara cantik.
Pasti suka banget sama makanan aku.
Jadi setelah mereka pulang sekolah,
Itu pasti mereka.

Jangan pura-pura bodoh kamu.
Sok nggak tahu lagi maksud kedatanganku ke sini.
Aku cuma mau menegaskan tentang permintaan kamu itu.
Bukannya kamu minta cerai sama Ardi?
Ardi akan menceraikan kamu.
Setelah itu kamu mau menikah dengan siapa?
Dengan kodok kek.
Ardi sudah nggak butuh perempuan.

ardi sudah gak butuh pernah berbicara sama kamu

Kamu dari sini.
Pergi kamu dari pergi! Pergi!
Pergi kamu. Ya.
Au.
Kok kita jatuhnya bisa barengan gini ya?
Nggak tahu, Tiara.
Aneh banget ya.
Sakit. Sini, sini aku bantuin. Ada yang luka nggak? Nggak ada. Nggak apa-apa kan? Cuma kotor. Tapi kalau kata orang,
Ini tuh pertanda. Tanda apa, Tiara? Kamu jangan percaya yang kayak gitu deh. Itu namanya tahayul.
Tuyul kali, bukan tayul. Aduh. Tos yuk, ayo. Tuh, dua, tiga. Ih. Jalan, Non. Kata Oma.
Enggak ah, aku mau main dulu ke rumahnya Intan. Aduh Non, ayo dong Non. Kalau Non nggak pulang, bukan cuma Non, tapi saya juga.
Aku bisa kok pulang naik ojek. Beneran? Ya. Yaudah, sampai ketemu besok ya, Tiara.
Naila, kamu kenapa? Ya udah ambil.
Naila, Naila tenang Naila.
Aku harus minta tolong Mirza.
Sepertinya Naila kumat lagi.
Naila kambuh lagi, Bu.
Tapi aku lagi di luar kota, Bu.
Aku lagi Surabaya, jadi nggak bisa datang sekarang, Bu.
Terus ibu harus gimana?
Ibu harus minta tolong siapa, Nak Mirza?
Nanti aku bakal pulang secepatnya ke Jakarta, Bu.
Iya, Ibu tunggu. Cepat ya, Namir sayang. Naila. Naila. Aku gak seperti
Aku gak seperti itu.
Aku bukan.
Naila tenang.
Tenang.
Dia yang orang jahat.
Dia yang orang jahat.
Dia yang udah bikin aku jadi kayak gini.
Dia yang udah ambil anak aku.
Dia yang udah ambil anak aku. Dia yang udah ambil.
Siapa yang udah ambil anak aku?
Eyang, Mama kenapa, Eyang?
Minta bantuan untuk bawa mama ke rumah sakit.
Iya.
Mas.
Ada apa, Intan?
Kamu kenapa nangis?
Ibu kamu kambuh lagi dari penyakitnya?
Di bawahnya pakai apa ya?
Pakai mobil bapak.
Maaf banget, Intan.
Mobil bapak lagi ada di bengkel.
Gimana kalau Bapak pesenin taksi aja?
Ya.
Deh, Pak.
Saya mau pesan taksi, Pak.
Lokasi saya ada di Jalan Kemuning nomor 24, Pak.
Tolong datang segera ya, Pak.
Soalnya ini darurat.
Sabar ya Intan ya.
Bapak udah telepon mobil taksinya?
Kok bukan Dokter Arman sih?
Dokter Armannya mana?
Dokter Arman sudah pulang.
Sekarang saya yang bertugas.
Kamu tenang aja ya.
Mama kamu gak akan kenapa-napa kok.
Iya, kamu jangan khawatir ya.
Papa punya sesuatu buat kamu.
Makasih ya, Pa.
Pah, bacain yuk.